Nah, di satu sisi diizinkannya bioskop kembali beroperasi ini menjadi angin segar ya setelah puasa selama masa pandemi kurang lebih mungkin 8 bulan.
Namun apakah pembukaan bioskop diamini seluruh pihak yang terlibat dalam bisnis hiburan ini?
Kita akan bahas malam hari ini bersama Joni Syafruddin, Ketua GPBSI, dan juga ada Linda Gozali, produser Magma Entertainment.
Pak Joni selamat malam, Bu Linda selamat malam.
Oke, saya ke Pak Joni dulu deh. Dari pengelola bioskop, dari teman-teman pengelola bioskop.
Nampaknya pembukaan bioskop di masa PSBB transisi ini tidak semuanya diamini oleh pengelola bioskop.
Masih ada yang belum mau untuk membuka tempat usahanya.
Kenapa Pak Joni?
Saya sapa dulu tuh Mbak Linda ya.
Jadi begini, ini yang keempat kali izin yang dikeluarkan.
Yang sebelumnya 1, 2, 3 batal, batal, batal.
Ini yang keempat.
Nah, dalam keempat ini justru ada yang tidak sesuai dengan yang sebelumnya.
Yaitu tentang kapasitas.
Itu problem yang sangat sangat menjadi masalah ya buat kita maupun dari produser-produser.
Saya rasa dari.
Beberapa produser, asosiasi, itu semuanya.
Nah, ini yang menjadi masalah penting.
Namun demikian, karena saya memimpin organisasi ini tidak secara otoriter.
Kita beri kesempatan pada hari Rabu tanggal berapa itu 14.
Saya minta pendapat masing-masing.
CJP mempunyai prinsip.
Utama adalah tetap akan buka.
CJP yang dari Korea tetap akan buka.
Saya katakan kalau filmnya tidak ada yang dikasih, apalagi film nasional kita kan ada 100 lebih nih yang Tidak tertunda. tertunda ya?
Terus dia bilang, sebenarnya sih Pak Joni, saya takut sama Pak Joni.
Mesti takut sama saya bilang.
Tapi hati saya Rinto harap, jangan takut.
Agak canda dikit.
Dia buka filmnya, saya tanya.
Dari mana filmnya, Mas?
Saya belum ada, Pak.
Oh iya, saya percaya dia punya film Korea gitu.
Iya Pak, kita buka.
Ya baguslah, buka dah.
Cuman saya harus melakukan assessment hari Senin.
Senin depan nih, Mbak.
Tanggal berapa tuh?
Kalau lulus dia langsung buka.
Kemudian sebelum itu kemarin dari Cinepolis dilakukan juga assessment.
Menyampaikan kepada DKI.
Ada diusulkan untuk ke DKI.
Nah, dia belum ada keputusan mau buka atau tidak buka.
Tetapi yang paling saya itu juga, yaitu yang kita harapkan itu sebetulnya yang mayoritas itu di Indonesia ya XS1.
Maaf Pak, kita tidak buka.
Oh begitu ya.
Nah, kemudian ada Flix.
Ikut 21 gitu.
Itu problemnya di situ, Mbak, masalahnya sekarang.
Jadi kembali kepada gubernur.
Saya tanya, katanya sih dari pariwisata itu mengusulkannya 50.
Nah, itu problemnya.
Padahal selama puasa 8 bulan kemarin di masa pandemi ini, kan dari teman-teman pengelola tempat usaha bioskop ini bersikeras bahwa kapan bioskop akan dibuka.
Kapan bioskop tempat hiburan ini akan dibuka?
50%. Iya, gini Mbak, kita bisnis ini bukan kita sendiri.
Ada pihak supply film.
Nah, kalau filmnya nggak mau disuplai ke kita, kita mau putar film apa, Mbak?
Yang saya katakan tadi stoknya ada 100 judul lebih.
Yang film Hollywood pun masih di cancel terus.
Mungkin sampai akhir November atau Desember.
Mungkin bisa Januari juga gitu loh.
Jadi percuma bioskopnya dibuka tapi nggak ada filmnya gitu ya Pak Joni maksudnya ya?
Ya.
Gitu loh.
Oke, tahan dulu Pak Joni. Saya ke Bu Linda. Bu Linda, selamat malam.
Bu Linda. Selamat malam.
Bu Linda, coba saya tanya pendapat dari Bu Linda, apakah juga sama keberatannya dengan Pak Joni?
Kembali diperbolehkan nih bioskop kembali dibuka.
Dari kalangan produser sendiri, apakah memang itu yang paling memberatkan sehingga masih ada seperti tadi?
Kalau sekarang Cinema 21, kemudian XX1 dan juga Flix yang belum mau membuka kembali tempat usahanya.
Pada dasarnya begini.
Kami para produser ini dan malam ini ketika saya berbicara.
Terus terang saya tidak mewakili asosiasi.
Produser Film Indonesia atau APROFI.
Walaupun saya sekjennya.
Jadi saya lebih mau berdiskusi, memberikan pandangan secara pribadi dari PH kami sendiri, yaitu Magma Entertainment.
Kalau saya ditanya dengan pertanyaan tadi, tentu saja Mbak, karena begini.
Saya bisa sangat memahami apa yang Pak Joni pikirkan dan sampaikan.
Karena terus terang mitra kerja kami yang paling dekat sebagai seorang produser film di dalam ekosistem perfilman Indonesia.
Bioskop ini adalah sumber dari penghasilan kami yang mungkin terbesar.
Dibandingkan dengan pemasukan yang lainnya.
Secara pribadi walaupun kami punya film dan kami tetap ingin mendukung bioskop.
Terus terang sebetulnya hati kami ketar-ketir.
50%.
Berarti kalau biasanya kita mendapatkan jumlah layar.
Di Indonesia kan saat ini ada kalau nggak salah Pak Joni 2000 layar lah ya Pak, 2040.
dua ribu empat puluh sekian kalau saya nggak salah ya
Nah, jadi katakanlah di antara 2.000 layar itu kan nggak mungkin film kita sendiri.
Kita pasti berbagi dengan film lain.
Dan kita juga artinya harus berani untuk menyatakan prestasi film kita ini bisa dinilai, dinikmati, dan disukai oleh penonton atau tidak.
Tentunya kita berharap layar semaksimal mungkin.
Tetapi kalau dari semaksimal mungkin layar yang bisa diberikan kepada kita.
Misalnya contoh, 100 layar aja katakan.
Karena kita banyak film.
Setiap minggu itu pasti ada 3 sampai 4 film Indonesia.
Masih ada film luar negeri lagi.
Jadi kan kita selalu berbagi di dalam 2000 layar itu.
Kalau katakanlah saya mendapatkan layar jumlahnya itu adalah 100.
Kan maksimum yang bisa saya capai itu berarti kan berapapun 100 dikalikan kapasitas tempat duduk.
Tanpa kita kemudian bisa membicarakan tentang kesempatan terbaik yang bisa diberikan kepada filmnya.
Kedua, jangan lupa selalu kalau sebagai produser kita memikirkan cost dan reward.
Jadi ketika kita mau promosikan film, karena kita terus terang tidak mau masuk ke dalam bioskop.
Kita juga mempromosikan film kita.
Maka dana atau biaya promosi yang kita keluarkan.
Itu jumlah yang lebih kecil lagi.
Sehingga dengan demikian memang ada yang kita katakan pertimbangan bisnis.
Menguntungkankah bagi pengusaha bisnis, dalam hal ini bioskop?
Dan bagi kami sebagai produser.
Karena biaya produksi kan sudah keluar.
Secara tidak langsung kalau secara hitungan matematika.
Berarti jumlah layar yang awalnya misalnya saya kebagian 100 dari 100 layar untuk film saya.
Saat ini saya akan bicara dengan Pak Joni.
Dan minta tolong kepada XXI, kepada TGV dan juga Cinepolis maupun yang lain-lain.
Minimal total layarnya itu 400.
Tapi mungkin nggak itu?
Nah, kan pertanyaannya gitu.
Karena kita berarti kan tidak bisa berbagi dengan film lain.
Dan dari total itu juga masih mesti dipertimbangkan pertimbangan ketiga.
Kemampuan ekonomi saat ini.
Itu menjadi pertimbangan yang sangat vokal, penting.
Karena dari situ kita semua harus hitung lagi.
Balik lagi ke drawing board.
Kalau misalnya tadi dari poin poin yang disampaikan oleh Bu Linda.
Artinya sebenarnya dari hitung hitungan matematikanya tidak menguntungkan kan?
Kalau misalnya saat ini nih.
Bagaimana kalau saya bilang kan ada pepatah namanya kan.
Daripada apa nggak sama sekali ya mendingan terlambat aja.
Karena kita tahu bagaimana dinamika perputaran film itu kan sangat cepat.
Indonesia, luar negeri.
Jadi sangat dinamis sekali.
Kalau misalnya tertunda-tunda makin lama.
Bukannya makin tidak menguntungkan juga nantinya.
Atau mungkin ada pemikiran lain?
Itu adalah salah satu resiko yang saat ini terus terang membuat kami berada di persimpangan jalan.
Yang cukup sulit. Kenapa?
Karena kita tidak mau tinggalkan bioskop.
Saya merasa sebagai produser film.
Saya butuh bioskop.
Karena itu yang tadi saya katakan.
Salah satu ekosistem yang sangat amat kita perlukan adalah bioskop.
Dan percayalah saya.
Bahwa ketika kita menonton di HP.
Itu beda total.
Saya merasa ada kenikmatan sendiri.
Ketika kita bisa menghargai karya orang.
Melihat karya siapa pun di dalam bioskop.
Karena memang bioskop diperuntukkan untuk itu.
Dan orang buat film.
Biasanya untuk diputar di bioskop.
Jadi kalau dibilang alternatif.
Ya, pasti kita sekarang pun lagi pusing untuk memikirkan ini.
Jadi kita mau ngapain?
Kita nunggu lagi.
Atau kita beranikan diri.
Karena better late than never.
Tapi kalau better late than never-nya itu equal to money loss.
Bersediakah kita di titik itu kemudian?
Untuk semuanya sama-sama menerima itu.
Kita sudah promosi.
Ternyata memang film kita bukan tren yang disukai.
Maka kalaupun ada loss minimal gini.
Kita bisa menyatakan.
Pak Joni, silakan tanggapannya terakhir singkat saja.
Kemudian nanti yang akan diputar seperti apa?
Kemudian harapannya sebenarnya dengan kebijakan ini.
Khususnya untuk ekosistem bisnis hiburan bioskop ini ke depannya?
Seperti apa Pak Joni?
Sebenarnya sudah dijawab.
Sama Mbak Linda, semuanya udah bener itu.
Udah ada perwakilan.
Jujur aja benar itu.
Udah bagus itu.
Jadi masalahnya tapi yang nggak bagus tadi.
Udah puter aja.
Ya nggak begitu dong.
Lebih bagus nggak usah putar.
Malah cost-nya lebih agak ringan.
Kalau dioperasionalkan itu lebih tinggi lagi cost-nya.
Jadi nggak begitu, nggak begitu. Gitu.

Usahakan.
Biar gimana pun daripada enggak.
Yang
Itu pemikiran bisnis.
Kenapa CJP muter?
Dia punya film sendiri.
Dan dia misinya bukan sekedar jual film.
Dia ada penetrasi budaya di situ.
Pak Joni, Bu Linda.
Alternatif dengan adanya kehadiran platform streaming digital masing-masing.
Pak Joni dulu mungkin.
Saya rasa betul, Melinda.
Udah benar semuanya.
Jangankan yang pakai streaming pakai HP.
Yang namanya itu home theater.
Lorong The Have itu kan punya home theater.
Semua soundnya dari luar negeri.
Nanti istrinya tanya,
Pak, itu kunci lemari di mana taruh?
Dilihat, nggak ada Pak katanya.
Dia mesti saya itu.
Itu sebetulnya frekuensinya sangat sangat dalam.
Dan bioskop ini kan merupakan satu civic center.
Habits orang semua mau datang.
Ketemu bisa macam-macam.
diskusi dan sosialisasi
Belum di dalamnya soundnya itu.
Waduh, luar biasa.
Gambarnya bening, bagus.
Sekarang layarnya itu rata-rata di atas 10 meter.
Meter, ada yang 15 meter layar lebarnya.
Jadi dengan pertimbangan-pertimbangan itu ya.
Intinya Pak Joni.
Udah nikmat lah, beda lah.
Beda kalau kita makan tempe doang di rumah.
Sama makan di warung Padang.
Nah, itu aja bedanya.
Oke, mudah mudahan ini juga didengarkan nantinya.
Dan ada win-win solution lah ya.
Untuk banyak pihak nantinya.
Mbak, itu udah bagus.
Tapi jangan Mbak mengatakan.
Daripada enggak, puter aja.
Itu nggak benar tuh.
Terima kasih sekali lagi waktunya.
Waktunya sangat terbatas.
maaf saya mau tanya sedikit
Boleh dong saya tanya sedikit?
Eh, satu detik.
Mbak Rina punya film ada berapa?
Saat ini terus terang.
Kami ada satu film yang sudah ready.
Dari bulan April.
Oke. Ya.
dan kali kalau ada apa apa hubungi saya aja
Nanti pembicaraannya dilanjutkan setelah ini ya.
Terima kasih sekali lagi Pak Joni.
Sudah bergabung dengan CNN Indonesia malam hari ini.
Banyak ya CNN.